Batik adalah salah satu warisan luhur bangsa Indonesia.
Batik digunakan oleh semua kalangan masyarakat, usia, dan di berbagai kegiatan atau acara.
Gak cuma masyarakat Indonesia loh yang menggunakan batik.
Bahkan nih ya, sampai tokoh internasional dan artis internasional juga menggunakan batik.
Ada mantan Presiden Afrika Selatan Nelson Mandela.
Nah, coba deh perhatikan logo G20 Indonesia.
Kamu akan menemukan gunungan bermotif batik kawung di logo tersebut.
Eits, motif bukan sembarang motif nih, karena setiap motif batik memiliki makna berbeda-beda.
Seperti motif kawung ini, menyimpan makna kebulatan tekad.
Yang melambangkan tekad dan semangat menjadikan dunia lebih baik lagi.
Ada juga motif populer lainnya loh, seperti motif Megamendung.
Lambang kesuburan dan pemberi kehidupan.
Motif parang, lambang jalinan hidup yang tidak pernah putus.
Dan juga motif sekar jagat, lambang keragaman keindahan dunia.
Tahu nggak sih saat KTT G20 nanti, kain batik tulis Lasem juga akan dibagikan.
Sebagai souvenir bagi para delegasi negara-negara.
Wah, makin mendunia deh batik Indonesia.
Nama aku Ira.
Berapa banyak batik di rumah?
Batik sekolah atau batik-batik buat kondangan doang sih.
Ada beberapa sih.
Bangga ya, itu kan karena asli dari Indonesia ya.
Motifnya bagus, coraknya juga keren.
Tuh kan, harus bangga dong. Aku kasih tahu ya.
UNESCO mengukuhkan batik sebagai warisan kemanusiaan yang digolongkan sebagai budaya lisan.
Dan non-bendawi pada tanggal 2 Oktober 2009 yang lalu.
Makanya setiap tanggal 2 Oktober diperingati sebagai Hari Batik Nasional.
Jangan lupa pakai batik ya.